PLT Deputi Bidang Pengawasan Obat Narkotika, Psikotropika, Psekutor, dan Zat Adiktif Badan Pengawas Obat dan Makanan, Togi Junice Hutajulu.
Menyebut bahwa hasil pengujian dari seluruh sampel di obat sirup yang dikonsumsi pasien gagal ginjal akut terbukti aman.
Artinya obat yang dimaksud sudah memiliki standar terkualifikasi untuk dikonsumsi dalam batas yang dianjurkan.
Dalam pernyataan pers pada Rabu siang, BPOM menyatakan bahwa masyarakat bisa kembali mengkonsumsi obat sirup terkait.
BPOM menegaskan hingga saat ini masih berkoordinasi dengan Kementerian Kesehatan dalam melakukan investigasi penyebab pasti dan faktor risiko terjadinya kasus gagal ginjal akut progresif atipikal atau GGAP. Bidang Pengawasan Obat dan lain-lain. Dan juga hadir secara online Profesor Dr. Sulistiawati. Oleh Badan POM sehingga akhirnya bisa dirilis.
Saat ini ada kurang lebih bahwa hasil pengujian menunjukkan bahwa seluruh sampel yang diuji memenuhi syarat.
Artinya, sirup obat memenuhi persyaratan ambang batas asupan harian.
Sehingga aman digunakan sepanjang sesuai aturan pakai.